Kalau biasanya isolasi pasien COVID-19 berada di dalam rumah sakit,
Ini lain halnya dengan isolasi pasien COVID-19 di Rumah Sakit Umum Daerah Sekayu, Musi Banyuasin.
Untuk pertama kalinya di Indonesia, pasien COVID-19 menjalani masa isolasi outdoor.
Dengan fasilitas layaknya camping di alam terbuka.
Ada yang tidak biasa dengan proses isolasi pasien COVID-19.
Di Rumah Sakit Umum Daerah RSUD Sekayu Musi Banyuasin.
Lihat saja, mereka seolah tengah menikmati wisata alam layaknya liburan.
Ada tenda camping, hammock atau ayunan gantung.
Fasilitas api unggun, dan juga free wifi.
Padahal, para pasien ini tengah melakukan isolasi.
Dan berjuang untuk sembuh dari COVID-19.
Meskipun outdoor, para pasien ini tetap diawasi selama 24 jam secara ketat oleh tim medis.
Lengkap dengan tenda yang berisi peralatan monitor kesehatan dan obat-obatan.
Pasien pun sangat antusias dengan fasilitas baru ini.
Memulai hari dengan olahraga, sarapan pagi dengan menu yang sehat.
Serta sederet aktivitas lainnya menjadi rutinitas menyenangkan bagi para pasien.
Aktivitas mereka pun benar-benar dipastikan tidak bersentuhan dengan masyarakat lainnya.
Konsep isolasi outdoor ini merupakan yang pertama dilakukan di Indonesia.
Diinisiasi oleh Bupati Musi Banyuasin, Dodi Reza Alex.
Inovasi ini diharapkan mampu mempercepat penyembuhan pasien COVID-19.
Di Rumah Sakit Umum Daerah Sekayu ternyata ada inovasi terbaru melengkapi.
Pelayanan kesehatan dan sarana prasarana yang sekarang sedang di-upgrade dari sisi medis dalam penanganan COVID-19.
Penelitian juga membuktikan bahwa para pasien itu bisa sembuhnya lebih cepat apabila imunitas tubuhnya meningkat.
Dan salah satu cara untuk meningkatkan imunitas tubuh adalah perasaan yang tidak stres, perasaan happy, bahagia.
Sehingga di Rumah Sakit Umum Daerah Sekayu untuk
Pertama kalinya dibuka, disiapkan, yaitu tempat isolasi outdoor.
Konsep isolasi outdoor yang di-launching pada 9 Juni 2020 ini.
Menjadi fasilitas terbaru RSUD Sekayu yang dilakukan demi kenyamanan pasien.
Efek psikologis yang baik terhadap pasien diakini mampu mempercepat penyembuhan.
Sejalan dengan angka pasien sembuh COVID-19 di RSUD Sekayu yang terus meningkat.
Fasilitas terapi outdoor ini diharapkan mampu memberikan semangat baru bagi para pasien COVID-19 untuk sembuh.
Tim Liputan CNN Indonesia.